Sementara itu, Komisi Pemberantasan Korupsi terus mendalami kasus dugaan suap Raperda Reklamasi yang menjerat Ketua Fraksi Gerindra DPRD DKI Jakarta M. Sanusi.
Kamis siang KPK memanggil dua saksi, yaitu Kepala Bappeda DKI Tuti Kusumawati dan Kepala Badan Pengelola Keuangan Aset Daerah DKI Jakarta Heru Budi Hartono.
Kepala Bapeda dan Kepala BPKAD DKI tiba di gedung KPK Kamis siang.
Keduanya dimintai keterangan terkait rancangan peraturan daerah atau Raperda tentang zonasi wilayah pesisir pantai utara.
KPK juga berencana akan memanggil Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama jika dirasa perlu.
Sebelumnya KPK menetapkan 3 tersangka kasus suap proyek reklamasi Teluk Jakarta.
Mereka adalah Ketua Komisi D DPRD DKI Jakarta Muhammad Sanusi.
Dan Presiden Direktur PT.
Agung Podomoro Land, Arisman Wijaya.
Sanusi diduga menerima suap 2 miliar rupiah dari Arisman Wijaya melalui Trinanda Prihantoro.
Pemeriksaan ini ditujukan untuk mengetahui sebenarnya kronologi dari penerbitan Raperda tersebut.
Jadi kan penyidik ingin mendalami asal mula terbitnya Raperda.
Kemudian bagaimana kronologi proses.
Proses pembahasan dari Raperda termasuk dinamika yang terdapat di dalam.